Pemerintah Provinsi Banten pada Senin sore menyatakan akan mengabulkan permintaan Puun atau tetua adat Baduy tersebut.
Kawasan kaki Pegunungan Kendeng, Desa Kanekes, Kabupaten Lebak akan segera bebas sinyal internet atau menjadi blank spot.
Saat ini Kementerian Komunikasi dan Informatika sebagai regulator tengah berkoordinasi dengan stakeholder terkait waktu penghapusan sinyal internet di Baduy.
Silahkan. Kalau itu mah kewenangannya Uun.
Ya, hanya spot area itu saja mungkin dibebaskan dari jaringan seluler lah seperti itu.
Karena mereka punya pertimbangan sendiri.
Nantinya pengunjung yang masuk ke area Baduy Dalam juga tidak lagi bisa berkomunikasi, berfoto-foto, dan mengunggah kegiatan mereka.
Membawa alat untuk mendokumentasikan kegiatan seperti ini memang hal yang dilarang keras oleh aturan leluhur warga Baduy.
Ade Mazda, Lebak, Banten.